Jemaah haji dari kloter 9 asal dari daerah gabungan.
Kabupaten Kudus dan Kabupaten Rembang tiba di Solo, Jawa Tengah pada Kamis malam.
Jemaah haji ini kemudian diterima di Gedung Musdalifah Asrama Haji Donohudan.
Sebelum prosesi serah terima jemaah haji dari PPIH Embarkasi Solo kepada petugas haji daerah.
Jemaah haji ini menjalani tes swab COVID-19 yang dilakukan oleh Kantor Kesehatan Pelabuhan KKP Semarang.
Tes swab wajib diikuti oleh seluruh rombongan setelah salah seorang jemaah dari kloter 3 asal Jepara.
Yang tiba di tanah air 17 Juli lalu dinyatakan positif COVID-19.
Berdasarkan hasil tes swab dan PCR yang keluar pada Kamis siang.
Mulai dari kloter 9 ini kita ambil swab secara keseluruhan.
Dan kita akan mencoba.
Beberapa mekanisme agar dalam proses pengambilan swab atau tes usap.
Bisa lebih lancar dan tidak mempersulit jamaah.
Kini di embarkasi Solo dimulai dari kloter 9 ini hingga kloter terakhir.
Seluruh jemaah haji yang baru tiba dari Arab Saudi.
Diwajibkan untuk menjalani tes swab COVID-19.
Sesuai dengan perintah Menteri Kesehatan dan Menteri Agama.
Sebelumnya tes swab antigen hanya dilakukan.
Kepada perwakilan 10% dari total.
Jumlah jemaah haji di masing-masing kloter.
Untuk mengantisipasi ya penyebaran COVID-19.
Perlu diadanya antisipasi yang lebih dini.
Dengan cuaca di Arab Saudi yang begitu ekstrimnya.
Memungkinkan itu virus yang dari sana bisa tertular ke jamaah.
Dari data Kemenag Nasional, total sudah ada 18 jemaah haji.
Yang positif COVID-19 setelah tiba di Indonesia.
sementara hingga kamis dua puluh satu juli dua ribu dua puluh dua

Total jemaah haji dari embarkasi Solo yang sudah kembali.
Berjumlah 3.234 jemaah.
Dan jemaah haji yang meninggal berjumlah 14 orang.